Ribuan warga Kota Semarang merayakan malam pergantian tahun dengan melihat peluncuran ikon baru Kota Semarang, Bridge Fountain.
Warna-warni lampu yang beradu gemericik air menyambut masuknya tahun 2000.
Meski diguyur hujan deras sejak Senin petang, ribuan warga Semarang, Jawa Tengah memadati jembatan banjir Kanal Barat saat malam pergantian tahun.
Mereka ingin menyaksikan peluncuran atraksi Bridge Fountain besutan Pemkot Semarang.
Bridge Fountain memiliki tiga titik yang berada di Taman Indonesia Pintar, Tugu Muda, dan di Jembatan Banjir Kanal Barat.
Bridge Fountain menyajikan atraksi air mancur dari sisi kanan kiri jembatan.
Peresmian Bridge Fountain ini menjadi pengganti pesta kembang api.
Sangat luar biasa meriah, suka banget sama ini. Kalau bisa tahun besok harus ada lagi ya. Air mancurnya sangat menarik sih, cuman itu karena hujan jadinya cuacanya kurang Kurang mendukung. bagus.
Bridge Fountain rencananya akan dibuka setiap Minggu hingga Kamis dari 7.30 sampai pukul 8 malam.
Khusus Jumat dan Sabtu, durasi atraksi ditambah dari pukul 9 sampai setengah 10 malam.